Wonderful Food Culinary and Shopping Festival kembali digelar di Jakarta.
Dan dalam kali ketiganya ini acara yang digelar atas kerjasama.
Kementerian Pariwisata RI dan Asosiasi Pengelola Pusat Belanja Indonesia ini.
Menghadirkan empat anak acara yang puncaknya ditutup.
Dengan festival kuliner di Mall Kota Kasablanka, Jakarta.
Festival kuliner menghadirkan booth-booth kuliner dari berbagai penjuru Nusantara.
Mulai dari kuliner khas Sumatera hingga kuliner kenamaan khas Pulau Bali dan Kalimantan.
Keseluruhan acara yang juga berisi eksebisi seni hingga pameran kerajinan khas Indonesia ini.
Bertujuan untuk meningkatkan minat wisatawan domestik dan mancanegara.
Dalam menjelajah kekayaan faktor penunjang wisata di Indonesia.
Terlebih dalam euforia perhelatan berbagai macam event internasional di Indonesia.
Datang ke Food Society Kota Kasablanka yang telah berlangsung selama satu bulan lebih ini, Ferdi. Betul seperti kata Anda bahwa bukan cuma festival kuliner.
Saja, tapi ada juga tiga anak acara.
Lainnya, yaitu eksibisi seni.
Kemudian Gebiar Batik Muda Nusantara.
Yang kesemuanya memang.
Tujuannya satu, tentunya untuk meningkatkan
Minat dan animo masyarakat.
Tentang faktor-faktor penunjang pariwisata.
Yang nantinya diharapkan dapat.
Meningkatkan minat wisatawan domestik.
Maupun mancanegara untuk melancong.
Begitu ke Indonesia. Kemudian Anda bisa lihat.
Di sini ada sekitar 30.
Tenan ataupun booth kuliner.
Nikmati sampai besok saja.
Karena dari tanggal 18 September.
Sampai tanggal 28 Oktober.
Digelar secara simultan begitu dan festival.
Kuliner ini bisa dinikmati selama
Satu bulan lebih. Dan ini.
Adalah 30 booth yang memang.
Para masyarakat dan para
Pengunjung Mall Kota Kasablanka, saya sih ingin.
Mencicipi, tapi sebelumnya, sebelum mencicipi.
Mewawancarai dulu kira-kira animo masyarakat.
Seperti apa dan apakah masyarakat
Juga menikmati kuliner yang ada di sini. Apakah
Memang otentik dibawa langsung dari kota.
Asalnya ke sini atau memang mempunyai cabang.
Di Jakarta. Kita lihat apakah memang rasanya.
Seperti seotentik di kota asalnya.
Saya sudah bersama dengan salah satu
Pengunjung yang ada di sini ada.
Bu Ati dan juga Pak.
Imong. Baik, selamat siang Bapak Ibu.
Selamat siang. Kayaknya nih.
Saya telat datang ke sini karena udah habis.
Makanannya ya. Masih nunggu. Masih nunggu.
Masih nunggu ya? Mau nunggu.
Satu porsi, masih pesan satu porsi lagi.
Masih pesan satu porsi lagi. Baik, Bu Ati.
Dan juga Pak Ipung. Kira-kira kenapa
Sih akhirnya memilih untuk menghabiskan
Akhir pekan di sini? Sebenarnya.
Nggak sengaja. Jadi.
Saya tadi datang ke sini pengen.
Cari makanan yang seger-seger. Tapi.
Begitu masuk tadi, loh kok banyak jajanan.
Yang oke juga nih gitu.
Terus emang lagi cari bakso.
Makanya ke sini terus lihat.
Di situ ada empek-empek, ada serabi.
Jadi pengennya macam-macam deh.
Pak Imung sendiri udah coba apa nih?
Sama Bu Ati udah coba. Buat saya itu nggak ada yang
Nggak enak, semuanya enak dan enak.
Sekali. Jadi apa yang
Saya udah coba beberapa sih.
Baik, kuliner Nusantara sendiri.
Di mata Bu Ati dan juga Pak Imung.
Setelah coba, asalnya pun juga.
Sepertinya tidak jauh berbeda dengan kota asalnya.
Atau memang rasanya sudah
Mungkin dimodifikasikan sehingga lebih modern.
Atau gimana setelah dicoba?
Kalau terus terang saya baru tahu ada.
Bakso Pontianak.
Bakso-bakso juga ya.
Kalau serabi Solo saya suka sekali.
Karena memang orang tua saya dari Solo.
Kalau yang lain saya belum.
Coba rasakan, tapi.
Pasti sih rasanya mirip-mirip kali ya.
Setelah ini yang sudah dihabiskan.
Terus yang udah dipesan lagi, yang mau dibawa pulang.
Ke rumah apa Pak Imong?
Kayaknya saya mendaftar.
Terus tadi saya lihat.
Ada kerupuk Palembang.
Udah itu aja.
Terima kasih Pak Imung.
Dan Bu Ati, saya doakan semoga kolesterolnya nggak naik.
Oh enggak, kan kita olahraga dong. Siap.
Terima kasih Bapak Ibu.
Itu tadi salah satu pengunjung.
Yang berkunjung di Festival Kuliner Kota Kasablanka ini.
Sekarang habis pengunjung saya mau icip-icip nih.
Biar Ferdi dan juga para pemirsa di rumah juga tertarik.
Akhirnya ingin mengunjungi festival kuliner kali ini.
Di sini sudah ada Serabi Solo Ujung Notosuman.
Sebegitu terkenalnya dan kita lihat sendiri.
Seperti apa pembuatannya bisa dilihat.
Sehingga ini pun juga yang menjadi atraksi begitu ya.
Oleh para pengunjung sehingga berminat.
Untuk mendatangi booth-booth yang seperti ini.
Karena memang yang seperti ini kita tidak perlu jauh-jauh.
Untuk datang ke Solo, sate Padang.
Kita tidak perlu jauh-jauh datang ke Padang, Binjai dan sebagainya.
Ada Mbak Meli di sini. Selamat siang, Mbak Meli.
Mbak Meli, sudah berjalan selama 2 minggu.
Kira-kira animo masyarakat untuk membeli serabi Solo Ujung Notosuman
Itu ramai atau gimana?
Alhamdulillah sangat menyenangkan dan sangat ramai sekali.
Berapa kali saya ikut event.
Kayaknya ini yang paling rame di Kokas ini.
Paling ramai di sini ya, Mbak?
Kemudian varian apa saja Mbak yang hari ini
Dan juga selama 2 minggu belakangan ini.
Dipertontonkan dan juga dijual belikan begitu untuk para.
Tapi kebetulan yang sangat digemari masyarakat itu original.
Paling favorit yang original ini saya jujur.
Saya sih belum pernah main ke Solo gitu ya.
Jadi belum pernah nyobain.
Kalau saya boleh icip yang paling favorit yang mana nih Mbak Mili?
Oke, seperti ini ya.
Yang original walaupun bentuknya mungkin tidak seheboh yang lain gitu ya Mbak ya.
Ada nangka dan sebagainya. Cuma ini yang paling dicari.
Ada santannya ya Mbak ya, ada rasa santannya yang begitu khas.
Dan mungkin ini juga yang paling diminati ya, Mbak?
Ya, kebetulan itu yang sering dicari, rasa santan.
Top banget, saya berarti nggak perlu jauh-jauh ke Solo ya Mbak ya.
Untuk mencoba Serabi Solo ini.
Baik, untuk masyarakat di rumah kira-kira untuk membelinya ini dihargai berapa, Mbak?
Kalau beli satu paket itu 30.000 isinya 6.
Tapi kalau beli satuannya minimal 3 15.000.
Minimal 3 15.000, baik.
Sebenarnya terjangkau ya, apalagi untuk di mall sendiri.
Tidak perlu menjaga kuliner yang mahal-mahal untuk bisa main di akhir pekan ini.
Terima kasih teman-teman.
Nah, Ferdi, saya ingin menjelajah lagi nih.
Di sekitar sini juga bukan cuma di sisi kiri saya saja.
Namun saya akan mengajak Anda juga ke titik-titik kuliner lainnya.
Ada sekitar 30 booth seperti yang Anda lihat ini.
Kemudian di sana, di ujung sana ini mungkin ada makanan khas.
Mungkin ada sate Padang.
Kemudian di sebelah sini ada roti Srikaya khas Pontianak.
Ada Binjai Ban juga khas kota Binjai.
Dan paling ujung ada juga nasi pedas Bali.
Jadi Anda tidak perlu datang-datang jauh begitu ya untuk menikmati icip-icip wisata kuliner begitu.
Karena di sini pun juga tersedia banyak.
Kemudian Ferdi, untuk menutup laporan saya kali ini pula,
Kementerian Pariwisata pun dalam kesempatannya untuk rilis festival kuliner kali ini.
Memang dirilis pada 27 September kemarin.
Bertepatan dengan Hari Pariwisata Dunia.
Sehingga memang kali ketiganya ini selalu rilis bertepatan dengan Hari Pariwisata Dunia.
Dan ini pun festival kuliner yang besar-besaran diadakan ini pun juga menjadi salah satu momentum untuk Kementerian Pariwisata.
Untuk mempromosikan ada 3 destinasi wisata yang nantinya akan dikhususkan menjadi wisata kuliner begitu.
Ada Bali, Bandung, dan kemudian ada Joglo Semar yaitu Yogyakarta, Solo, dan Semarang.
Nantinya dikhususkan dan ditargetkan akan rampung.
Pada tahun 2019 agar bisa mengikuti standar dari World Trade Organization.
Anda bisa lihat di sini, ini pun juga disampaikan pula oleh Ketua DPP APPBI.
Selaku panitia penyelenggara yang menyatakan bahwa memang kali ini juga merupakan bukan cuma soal minat masyarakat saja.
Namun sebagai perputaran kocek dan juga perputaran devisa sendiri.
Sehingga minat masyarakat pun juga bisa tumbuh seiring juga dengan tumbuhnya devisa masyarakat yang juga timbul dari faktor penunjang wisata.
Yaitu salah satunya adalah kuliner dan atraksi ini sendiri.
Jadi tunggu apa lagi ya, ini hari ini adalah satu hari ini dan juga besok adalah hari terakhir.
Sabtu Minggu adalah akhir pekan terakhir ini untuk Anda mencicipi festival kuliner tanpa harus pergi jauh-jauh ke kota asalnya.
Ya Mutia, saya semakin yakin setelah ini saya akan ke sana dan bisa dipastikan semua makanan yang di sana rasanya cuma ada dua mungkin.
Enak dan enak sekali ya.
Terima kasih Mutia Wiro Sastro dari Mall Kota Kasablanka, Jakarta.